Ternyata Reva emang cantik banget.
Apa mungkin ya gue bisa jadi pacar Reva?
Dengan kemunculan Clara di hubungan kita.
Ya aku juga gak tahu kenapa.
Tapi mungkin Melly dan Megan tuh berpikiran yang sama.
Makanya mereka nyaranin aku buat ngomong sama kamu.
Supaya ada kejelasan dalam hubungan kita.
Ya, supaya kamu sama aku statusnya tuh nggak berteman aja.
Papi kamu dan kamu juga ribut sama.

Sama aku kalau hati aku ini udah terkunci khusus buat kamu. Itu.
Udah cukup kan? Boy, udah azan tuh. Yaudah aku sholat dulu ya. Ya udah, kamu jangan lupa sholat ya. Oke. Ternyata Haikal.
Benar. Reva tuh lagi nunggu.
Ternyata Reva emang cantik banget.
Apa mungkin ya?
Gue bisa jadi pacar.
Iya, Revanya lagi nyoba ngerjain.
Kan lagi belajar.
Yaudah, kalian lanjutin aja ya.
Sayang, yuk jangan sampai gangguin Reva belajar.
Aku perhatiin ya, Mas, ya.
Kayaknya Reva mulai tertarik deh.
Dan nyaman banget sama cara ngajarnya.
Ya mudah-mudahan aja.
Aku yakin banget.
Cepat atau lambat.
Reva pasti bakalan sadar.
Kalau Doni itu yang terbaik daripada Boy.
Kayaknya mereka emang sengaja deh.
30 tambah.
20 nih. 30, 20.
50 tambah 50.

Boleh.
Kenapa deket-deket sama mama?
Iya sih, Ma.
Mama juga jadi pengen.

Mama tuh kenapa sih gak suka sama Reva?
Padahal Reva tuh anaknya baik, Ma.
Dan selama ini juga kan Reva gak pernah menyakiti hatinya mama.
Nah, kenapa mama kayak gitu sama Reva?
Reva itu emang baik kok.
Secara personal mama gak ada masalah sama Reva.
Sama sekali enggak.
Tapi mama emang gak suka aja.
Dan menurut mama, Reva tuh gak cocok sama kamu.
Mama gak setuju.
Gak setujunya tuh di mana, Ma?
Apa karena Reva penampilannya tomboy?
Atau karena dia suka naik motor?
Mah, mama tuh jangan menilai orang tuh dari luarnya aja.
Reva tuh sebenarnya hatinya baik.
Anaknya baik, pintar.
Nurut juga sama orang tua.
Juga cantik, baik, patuh, pinter.
Terus apa bedanya?
Ada bedanya lah, Ma.
Lagian mama tuh terlalu cepat kenal sama Clara.
Mama tuh harus kenal dia baik baik, Ma.
Jangan ngajarin ikan berenang ya.
Kalau nilai orang tahu.
Kamu itu bisa aja sih boy ganteng.
Boy, semuanya mama ngerti.
Semua itu butuh waktu.
I know that, ya kan?
Tapi nanti kamu juga akan suka sama Clara.
Lagian udahlah, Boy.
Mama itu gak maksa kamu kok.
Untuk pacaran sama Clara.
Jadi kamu gak usah mikirin untuk pacaran dulu deh.
Tapi mama setuju.
Kalau kamu itu berteman.
Dengan banyak orang.
Siapa aja boleh.
Duh, gue jadi bingung gimana gue bisa ngasih kepastian status pacaran ya sama Reva.
Mama kan masih kekeh juga gak setuju gue sama Reva pacaran.
Doni, terima kasih ya udah mau membantuin Reva.
Setiap hari lagi.
Kan Reva pulang sekolah harus bimbel dulu.
Dan bimbelnya kan jauh dari rumah, jauh dari sekolahan.
Sama Adriana kan carinya yang jauh banget.
Reva kan pasti butuh waktu buat perjalanan, belum pulang.
Karena itu papi mau kamu gak usah ikut bimbel lagi.
Loh, emangnya kenapa?
Sayang, nanti papi akan jelaskan sama kamu.
Tapi sekarang papi minta kamu ikuti omongan papi, ya.
Anak yang cantik, anak yang baik pasti bakalan nurut papinya.
Om, mungkin kalau masalah les sore, Om ngobrolin aja dulu sama Reva.
Terus saya sekarang harus buru-buru pulang, Om.
Ya, nggak apa-apa, nanti Om akan hubungi kamu ya.
Yaudah saya pulang dulu, Om, Tante.
Emang gue udah bilang apa gue setuju atau enggak?
Kamu pasti kaget ya. Kenapa Papi mengambil keputusan seperti itu?
Kamu tahu nggak kenapa Papi berkata seperti itu?
Pertama, Papi kecewa sama.